Menjelang akhir tahun 2022, Kementerian Pekerjaan Umum dan Perumahan Rakyat telah menyelesaikan sejumlah infrastruktur strategis dan prioritas nasional.
Mulai dari mendukung terlaksananya agenda internasional, membantu proses pemulihan pasca bencana alam, hingga pembangunan proyek IKN. Sepanjang tahun 2022, Kementerian PUPR berhasil menuntaskan tugas khusus Presiden guna mendukung beberapa agenda.
Dalam menghadapi perubahan iklim. Wajah Taman Mini Indonesia Indah sebagai ikon dan destinasi wisata kota Jakarta telah direnovasi menjadi lebih segar, lebih hijau, dan asri.
Demikian pula dengan kawasan Labuan Bajo dan Pulau Rinca telah selesai ditata dengan berbagai kelengkapan infrastruktur untuk menyambut ASEAN Summit 2020.
Pada awal tahun 2022, telah diselesaikan pula penataan kawasan Mandalika yang dilengkapi dengan infrastruktur penunjang pariwisata.
yang mendukung kawasan pandang yang berbeda
Mendukung kesuksesan Indonesia sebagai tuan rumah MotoGP Mandalika.
Secara keseluruhan, menjelang akhir tahun 2022, Kementerian PUPR telah menyelesaikan pembangunan infrastruktur strategis dan prioritas nasional.
Antara lain penyelesaian 9 bendungan, pembangunan 167 km jalan tol baru, 75.000 jaringan irigasi baru, serta rehabilitasi 230.000 hektar jaringan irigasi.
Telah terselesaikan pula pembangunan 3 sistem penyedia air minum dan
Pos lintas batas negara bagi pelintas antar negara, serta penyediaan dan dukungan infrastruktur perumahan.
Untuk mempertahankan daya beli masyarakat agar bangkit dari dampak ekonomi akibat COVID-19.
Kementerian PUPR terus melaksanakan program padat karya tunai atau PKT yang telah memberikan lapangan pekerjaan bagi lebih dari 611.000 jiwa.
Sepanjang tahun 2022, Indonesia mengalami berbagai peristiwa bencana alam, antara lain di Aceh Utara, Tapanuli Utara,
Dan yang baru-baru ini, gempa di Cianjur, Sukabumi, dan Garut.
Kementerian PUPR terus mengerahkan segenap daya dan upaya untuk membantu, mulai dari tanggap bencana, rehabilitasi, dan rekonstruksi.

Yaitu untuk melanjutkan pembangunan infrastruktur prioritas, khususnya infrastruktur pendukung transformasi ekonomi untuk menumbuhkan.
Sentra-sentra ekonomi baru, termasuk pembangunan ibu kota Nusantara.
Serta pengembangan tiga kota industri.
Satu milestone penting yang akan dicatat dalam perjalanan bangsa kita adalah pembangunan Ibu Kota Negara IKN Nusantara.
Sebagai bagian dari mimpi Indonesia Maju.
Hingga akhir tahun 2022, Kementerian PUPR terus melanjutkan pembangunan akses jalan tol.
Dan jalan logistik, pembangunan embung dan intake air baku.
Serta gedung perkantoran dan hunian bagi para pekerja.
PUPR berkomitmen untuk terus melanjutkan pembangunan infrastruktur.
Dengan tetap fokus pada kualitas, estetika, dan keberlanjutan lingkungan.